Halo, selamat malam. Ketua KPU Republik Indonesia melontarkan pernyataan yang mengejutkan di penghujung tahun 2020.
Bahwa kemungkinan sistem proporsional tertutup diterapkan pada pemilu 2024 sambil mewanti-wanti agar para kandidat.
Jangan buru-buru untuk pasang iklan dan baliho.
Siapa tahu pemilu 2024 mencoblos partai, bukan calon legislatif.
Sontak saja pimpinan lembaga penyelenggara pemilu itu dikritik ramai-ramai.
Ketua KPU offside mengomentari yang bukan kewenangannya.
KPU seharusnya fokus saja pada aturan yang berlaku dan jangan tergoda.
Kepentingan politik partai politik tertentu.
Siapa untung sistem proporsional tertutup?
Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Belum berani berspekulasi ya. Ada kemungkinan kembali ke sistem proporsional daftar calon tertutup.
Kejutan di tahun baru, Ketua KPU RI Hasyim Asy'ari mengejutkan publik.
Kemungkinan sistem pemilu 2024 mendatang berubah menjadi sistem proporsional tertutup.
Hal tersebut ia sampaikan dalam sambutan acara catatan akhir tahun 2022 KPU RI di kantor KPU Jakarta Pusat, Kamis lalu.
Hasyim mengungkapkan sistem pemilihan itu sedang dalam pembahasan pada uji materi di Mahkamah Konstitusi.
Konstitusi.
Jadi kira-kira bisa diprediksi atau enggak putusan Mahkamah Konstitusi ke depan?
Ada kemungkinan, saya belum berani berspekulasi ya, ada kemungkinan kembali ke sistem proporsional daftar calon tertutup.
Maka dengan begitu menjadi tidak relevan. Misalkan saya mau nyalon, pasang gambar-gambar di pinggir jalan menjadi nggak relevan.
Karena namanya nggak muncul lagi di surat suara dan nggak akan nyoblos lagi nama-nama calon.
Yang akan dicoblos hanya tanda gambar partai politik sebagai peserta.
Sehingga dalam banyak diskusi sering kami sampaikan, kami berharap kita semua menahan diri untuk tidak pasang-pasang gambar dulu.
Siapa tahu kemudian sistemnya kembali tertutup.
Sudah lumayan kan belanja-belanja untuk pasang baliho, iklan-iklan, nggak taunya namanya nggak muncul.
Kemungkinan perubahan menjadi sistem proporsional tertutup itu, menurut Hasyim, bisa saja terjadi.
Ia mengacu kepada putusan MK yang mengubah sistem pemilu 2000.
Menjadi sistem proporsional terbuka.
Maka dengan begitu, Hasyim menambahkan, hanya keputusan MK yang dapat menutupnya kembali.
Sontak saja, wacana untuk kembali ke sistem proporsional tertutup menuai pro dan kontra.
Sekjen Partai Nasdem Johnny G. Plate mengkritik pernyataan Ketua KPU yang
Dinilai offside dan tidak patut.
Plate menegaskan Partai Nasdem menolak gagasan sistem proporsional tertutup pada pemilu.
Plate meminta KPU untuk fokus dan taat pada aturan perundang-undangan yang berlaku saat ini.
Dan tidak tergoda kepentingan politik dari partai politik tertentu.
Sementara Ketua Komisi 2 DPR Ahmad Doli Kurnia mengkritik.
Ketua KPU yang telah berbicara topik.
Di luar kewenangannya. Menurut Waketum Golkar itu,
KPU hanya lembaga yang melaksanakan undang-undang. Namun, ada saja.
Partai politik yang mendukung wacana sistem proporsional tertutup.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto mengungkapkan PDI Perjuangan mendukung sistem proporsional tertutup.
Dalam pemilihan legislatif
Menurut Hasto, sistem proporsional terbuka yang selama ini diterapkan telah menciptakan liberalisasi politik di Indonesia.
Yang berdampak terhadap munculnya kapitalisasi politik, persaingan politik yang tidak sehat, hingga lahirnya oligarki.
Sementara sistem proporsional tertutup menurut Hasto dapat memperbaiki kaderisasi di internal partai.
Politik. Dia juga meyakini sistem proporsional tertutup akan menekan tingkat kecurangan pemilu.
Apa pun argumentasinya, yang pasti perubahan sistem dari sistem proporsional terbuka menjadi sistem
Proporsional tertutup akan berimplikasi kepada pemilih menjadi tidak bisa langsung memilih.
Calon legislatif yang dipilih dan harus kembali menyerahkan pilihannya pada pilihan partai politik. Tim Liputan CNN Indonesia. Terima kasih Anda masih menyaksikan.
Political Show dan kita masuk ke segmen Electionpedia. Pemilu 2024 berpeluang dilakukan dengan sistem proporsional tertutup atau rakyat mencoblos partai, bukan calon legislatif. Sistem proporsional tertutup pernah diberlakukan di Indonesia sebelum pemilu 2004 pada saat Orde Baru dan juga
Suara untuk proporsional terbuka, pemilih memilih salah satu nama calon. Jadi yang dicoblos adalah calegnya, nama calon anggota legislatifnya. Sementara untuk tertutup, pemilih mencoblos partai politik. Penetapan calon terpilihnya seperti apa untuk proporsional terbuka? Berdasarkan suara terbanyak, sementara untuk proporsional tertutup berdasarkan nomor urut. Jika partai mendapatkan dua kursi, maka calon yang terpilih adalah nomor urut 1 dan juga nomor urut 2. Oke, selanjutnya. Selanjutnya adalah derajat keterwakilan. Untuk proporsional terbuka, derajat keterwakilannya tinggi karena pemilih bebas memilih wakilnya yang akan duduk di legislatif secara langsung sehingga pemilih dapat terus mengontrol orang yang dipilihnya.
Sementara untuk yang tertutup ini kurang demokratis karena rakyat tidak bisa memilih langsung.
Siapa calon legislatif yang akan duduk mewakili daerah pemilihannya.
Karena semuanya sudah ditentukan oleh partai politik.
Oke, tingkat kesetaraan calon, tingkat.
Tingkat kesetaraan calon untuk yang terbuka memungkinkan hadirnya kader yang tumbuh dan juga besar dari bawah menang.
Karena memang adanya dukungan massa.
Sama-sama bertarung di daerah pemilihan, dukungan masanya besar bisa terpilih.
Itu kalau terbuka.
Bagaimana dengan tertutup? Ini didominasi kader yang mengakar ke atas, yang elitis kedekatannya dengan kekuasaan di parpol.
Di partai politik, bukan karena dukungan massa.
Jumlah kursi dan daftar kandidat untuk proporsional terbuka.
Partai mendapatkan kursi yang sebanding.
Dengan suara yang diperoleh.
Sementara untuk tertutup, partai menyajikan daftar kandidat dengan jumlah yang lebih.
Dibandingkan jumlah kursi yang dialokasikan untuk satu daerah pemilihan atau dapil.
Oke, ada kelebihannya apa?
Kelebihan terbuka, proporsional terbuka dan proporsional tertutup.
Proporsional terbuka, kandidat bersaing dalam memobilisasi dukungan massa.
Kemudian terbangun kedekatan dengan pemilih.
Jadi antara yang dipilih dengan pemilih itu cukup dekat.
Dan terbangun kedekatan ataupun keterwakilan yang cukup intens antara pemilih dengan yang dipilih.
Proporsional tertutup memudahkan pemenuhan kuota perempuan atau kelompok etnis minoritas.
Karena partai politik yang menentukan calegnya.
Dan kelebihan dari proporsional tertutup adalah meminimalisir praktik politik uang.
Tapi praktik politik uang di masyarakat.
Tapi kalau misalnya praktik politik uang di dalam partai tentu saja untuk proporsional tertutup itu masih ada.
Dan kecenderungan oligark-oligark di partai politik akan semakin menguat dengan proporsional tertutup.
Kita lihat kekurangan dari sistem proporsional terbuka.
Yang pertama memang terjadinya politik uang cukup tinggi ya, sangat masif.
Perputaran uang ataupun money politicsnya di kalangan pemilih dari yang dipilih itu sangat besar.
Dan caleg-caleg membutuhkan modal politik yang cukup besar.
Calon anggota legislatif yang akan bertarung di satu dapil memerlukan modal politik, modal logistik yang cukup besar.
Kemudian rumitnya penghitungan hasil suara.
Dan sulitnya menegakkan kuota gender dan juga etnis.
Kekurangan proporsional tertutup, pemilih tidak punya peran dalam menentukan wakil dari partai mereka.
Kalau beberapa partai mengatakan ini seperti memilih kucing dalam karung.
Karena semuanya ditentukan oleh partai politik.
Kemudian tidak respon.
Terhadap perubahan yang cukup pesat dan menjauhkan hubungan antara pemilih dengan wakil rakyat yang terpilih?
Oke, kita lihat selanjutnya penerapannya di Indonesia.
Ternyata sistem proporsional terbuka itu sudah pernah diterapkan di pemilu legislatif sejak tahun 2004.
Kemudian 2014 dan 2019. Praktis setelah reformasi itu semua kita menggunakan proporsional terbuka.
Proporsional tertutup itu dilakukan di pemilu 955, pemilu Orde Baru, dan pemilu 19.
Jadi setelah reformasi 98, satu kali pemilu tahun 99 itu menggunakan sistem proporsional tertutup.
Oke, selanjutnya kita lihat dengan adanya pro kontra sistem proporsional terbuka dan juga tertutup.
Ternyata ada beberapa pihak ataupun ada beberapa pemohon yang mengajukan gugatan uji materi.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 ada beberapa pasal.
Tapi yang paling kita highlight adalah pasal 168 ayat 2. Saya ingin tunjukkan bunyinya seperti apa.
Pasal 168 ayat 2 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2007.
Poin gugatannya di pasal 168 ayat 2 menyatakan frasa terbuka pada pasal 168 ayat 2 Undang-Undang Pemilu.
Bertentangan dengan Undang-Undang Dasar 1945 dan tidak mempunyai kekuatan hukum yang mengikat.
Adanya frasa proporsional terbuka, nomor urut, nama calon dan calon terpilih berdasarkan perolehan suara terbanyak.
Menunjukkan kekuatan perseorangan dalam proses pemilu.
Ini gugatannya masih berjalan nanti tanggal 17 Januari.
Mahkamah Konstitusi akan kembali bersidang untuk menentukan sistem pemilunya seperti apa.
Apakah proporsional terbuka atau tertutup?
Kalau keputusannya ada di MK, bagaimana dengan DPR sebagai pembuat undang-undang dan yang akan bertarung?
Pada kontestasi pemilu 2024 ternyata sikap partai politik di DPR terhadap sistem pemilu ini terbelah.
Kita lihat keterbelahannya seperti apa sampai hari ini yang kita cek.
Yang setuju sistem pemilu proporsional tertutup adalah PDI Perjuangan.
Partai Gerindra ini belum mengeluarkan statement, tapi beberapa informasi yang kami dapatkan.
Ternyata Partai Gerindra tidak setuju dengan sistem proporsional tertutup.
Jadi Gerindra per malam ini tidak setuju ya.
Jadi yang setuju sistem pemilu proporsional tertutup hanya PDI Perjuangan.
Sementara yang setuju sistem pemilu proporsional terbuka.
Ini ada 8 partai, Nasdem, Golkar, Demokrat, PAN, PKS, PKB, P3 dan juga Gerindra.
Itu adalah partai-partai, 8 partai versus satu partai. Yang satu.
Yang satu ingin tertutup, yang 8 inginnya terbuka.
Sementara keputusannya ada di Mahkamah Konstitusi.
Kemudian apa untung ruginya sistem proporsional terbuka dan juga tertutup?
Kenapa PDI Perjuangan sangat menginginkan sistem proporsional tertutup diberlakukan sejak tahun 2012?
Dan apa kepentingannya, apa kemudian kerugiannya bagi partai-partai dengan party ID yang rendah.
Nanti kita akan bahas dengan para narasumber saya yang sudah hadir di studio.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Konstitusi. Namun sebelum MK mengeluarkan keputusan, Ketua KPU Hasyim Asy'ari keburu.
Menyatakan pemilu 2024 mendatang tidak menutup kemungkinan kembali pada sistem proporsional tertutup. Dengan demikian, masyarakat akan mencoblos partai bukan calon anggota legislatifnya.
Sikap partai politik di parlemen pun terbelah. Mengapa aturan main sistem pemilu mesti diubah di tengah
Dengan narasumber yang sudah hadir di studio, saya perkenalkan satu-satu dari yang
Paling kanan ada Mas Sururudin, kuasa hukum pemohon. Selamat malam, Mas Sururudin. Selamat malam, Mbak. Terima kasih sudah hadir. Ada politisi PDI Perjuangan.
Wasekjen Partai Nasdem Willy Aditya.
Selamat malam Bang Willy, jauh-jauh dari Bandung.
Oh, Ketua DPP Partai Nasdem.
Oke, dikoreksi saya.
Ketua DPP Partai Nasdem.
Bang Willy dan pakar hukum tata negara Universitas Andalas, Ferry Amsari.
Selamat malam, Daveri.
Dan bergabung juga melalui sambungan virtual ini anak-anak mahasiswanya Uda Ferry.
Kayaknya setia banget begitu lihat posternya Political Show langsung semuanya ikutan.
Ada Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Andalas Padang.
Selamat malam teman-teman dari Andalas. Terima kasih sudah bergabung.
Nanti bisa menanyakan kepada para narasumber ataupun berkomentar juga boleh, mengkritik juga boleh.
Jadi kalau misalnya sistemnya tertutup, kalian cuma bisa nyoblos partai, gak bisa nyoblos caleg, oke?
Nanti kalian bisa memberikan pendapat.
Oke, langsung saja kita ke Mas.
Mas Nurudin, apa kemudian pertimbangan klien-klien Anda yang menjadi pemohon ya di Mahkamah Konstitusi?
Untuk mengajukan gugatan uji materi Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang sistem proporsional terbuka.
Ini adalah pemilu adalah perintah dari konstitusi.
Sehingga semua jalannya proses pemilu ada partai politik dan orang yang ikut dalam partai politik.
Juga harus tertib pada bangunan hukum adanya republik kita, yaitu Konstitusi Undang-Undang Dasar 1945.
Di bab-bab utama dalam konstitusi.
Bab 2, 3, 6, dan 7 itu dari MPR, ada presiden, wakil presiden, ada pemerintah daerah, ada pemilihan DPR.
Itu semuanya adalah sumbernya dari partai politik.
Partai politiklah yang akhirnya menyaring anggota anggotanya untuk hadir dalam pemilu.
Untuk menduduki jabatan-jabatan di pemerintahan dan DPR parlemen untuk bekerja demi masyarakat.
Sehingga semua pasal pasal di dalam undang undang pemilu juga harus sebangun dengan hal tersebut.
Sehingga kita mengajukan uji yang tadi diterangkan.
Pasal 168 ayat 2 mengenai proporsional terbuka.
Itu juga intinya di situ adalah pesertanya partai politik dan turunan turunannya, bukan orang.
Karena orang sudah diakomodir di Undang-Undang Dasar 45, yaitu melalui pemilihan DPD, Dewan Perwakilan Daerah.
Sehingga kita melihat bahwa undang undang ini yang kita uji.
Itu bertentangan dengan pasal 1 ayat 1 Undang-Undang Dasar 45.
Yaitu bentuk negara kesatuan kita, di mana seharusnya pemilih itu menguatkan bentuk negara kesatuan.
Bukan hanya kedaulatan rakyat yang kita lulukan, tapi.
Bangunan negara kita juga harus diperkuat.
Jadi pemilu kembali ke partai politik.
Oke, itu keinginan dari klien-klien Anda ya sebagai pemohon.
Tapi pertanyaan saya, kenapa baru sekarang diajukan gugatan uji materinya?
Di tengah ibarat pertandingan sepak bola, peluitnya sudah ditiup, tahapannya sudah mulai.
Tapi aturan mainnya mau dirubah. Kenapa baru sekarang?
Karena sekaranglah mulai tahapan yang paling penting, ada setahun utama.
Di situ kita bisa berpikir bahwa negara ini, para pemimpin kita di DPR dan pemerintah.
Itu seharusnya bersama-sama mengontrol beberapa tahun ke belakang.
Apa hasilnya ini pemilu terbuka? Karena apa?
DPR yang duduk sekarang itu tidak menghasilkan undang undang yang benar benar mempedulikan kita.
Sebagai masyarakat biasa.
Mereka yang dipilih secara terbuka beberapa tahun ini hanya berapa undang undang yang dibuat.
Karena mereka juga tidak menjalankan program-program yang menjadi kewajibannya.
Mereka mencari popularitas tapi bukan pekerja membuat undang-undang.
Itu yang harus ditekankan.
Jadi bukan sekarang orang-orang itu sibuk kampanye.
Tapi ini masih ada satu tahun mereka untuk bekerja, jadi fokuslah bekerja.
Jangan fokus untuk kampanye atau membesarkan.
Image pribadi dia, sehingga itulah yang jadi tujuan utama.
Dari mana Anda bisa tahu bahwa dengan sistem tertutup?
Kemudian lebih banyak undang-undang yang dihasilkan nanti pada periode berikutnya.
Pemilu 99 sampai 2004, 2004 sampai 2009.
Itu rata-rata per tahun ada sekitar 50, 53, 55 undang-undang yang dibuat per tahun.
Mungkin bisa lebih awal-awal reformasi.
Tapi dari tahun 2009 sampai sekarang 2014.
Itu rata-rata berapa? 20, setengahnya, seperempatnya, belasan.
Jadi ini kan penurunan kadar.
Fungsi dari DPR itu sendiri yang fungsinya legislatif apa?
Fungsinya mencari popularitas.
Mereka bukan bekerja untuk membuat undang-undang.
Kita kan butuh orang yang duduk di PR itu membuat undang-undang.
Bukan mereka tampil di baliho atau sebagainya mencari popularitas untuk dia agar terpilih kembali.
Tapi mereka dipilih kita itu bekerja.
Ingat, pekerjaan mereka itu sebagai legislatif, pengawasan, dan anggaran.
Jadi itulah yang fungsi utama mereka.
Jangan melebihi fungsi dari itu sehingga itu akan mendistorsi fungsi mereka.
Itu bertentangan dengan konstitusi.
Tapi jadi Anda hanya berkaca pada pengalaman pemilu 1999 yang menggunakan satu sistem proporsional tertutup.
Sebelumnya, kalau kita lebih jauh.
Sebelumnya adalah Orde Baru. Anda mau mengambil
Orde Lama pun itu tertutup.
Ya sebelumnya, jadi 955 itu kan tertutup.
Itu perintah dari para pendiri bangsa kita, 55 dari Muhammad Hatta.
Bahwa kita itu yang pertama kali setelah Indonesia didirikan apa?
Kita harus ingat karena apa?
Partai politiklah yang menyaring pemimpin-pemimpin kita, bukan.
Orang tampil satu persatu, sehingga apa?
Negara kita sangat luas, jadi jangan terlalu liberal.
Harus ada sistem yang bisa menjaga kesatuan kita.
itulah pasal satu ayat satu undang undang seribu sembilan ratus empat puluh lima
Kita harus bersatu.
Bersatu apa bukan berpisah.
Begitu. Oke, pemohon ataupun klien Anda ini memiliki legal standing nggak sih?
Kita yakin sangat punya sehingga sidang dilanjutkan.
Oke, kalau misalnya kita lihat komposisinya ya Bang Andre.
Dari pemohon dari sekitar 5 ya.
Itu yang pertama adalah.
Kader PDI Perjuangan, saya tidak usah sebut namanya.
Jadi salah satu pemohon dari enam pemohon yang mengajukan gugatan uji materi.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang sistem proporsional terbuka ini.
Adalah kader PDI Perjuangan.
Artinya memang PDI Perjuangan berkepentingan supaya sistem pemilu kita berubah di 2024, Bang Andre.
Enggak, pertanyaan ini terlalu menjurus.
Soal yang mengajukan itu kan adalah orang yang mempunyai kepentingan.
Terhadap pelaksanaan daripada undang-undang.
Nah, itu yang.
Dan di situ juga ada partai lain.
Kalau tidak salah.
Ada Nasdem juga.
Nanti saya mau tanya ke Pak Willy.
Kalau saya tidak mempersoalkan soal itu, yang penting ada legal standingnya atau tidak gitu.
Nah, tapi apa yang tadi disampaikan, sekarang kita bicara soal demokrasi ya.
Demokrasi itu menghendaki adanya perwakilan.
Perwakilan sistem perwakilan.
Soal merekrutmen politik itu adalah cara.
Dan itu yang ditentukan termasuk pesan di dalam Undang-Undang Dasar.
Kemudian diturunkan dalam undang-undang gitu.
Bahwa di dalam sistem perwakilan itu bisa jadi perwakilan itu karena terpilih.
Juga bisa jadi karena melalui proses ya rekrutmen melalui partai politik atau ditunjuk.
Itulah itu sistem perwakilan gitu.
Nah, apa yang disampaikan oleh rekan Sururudin tadi.
Itu menunjukkan bahwa.
Dan harus menjadi pertanyaan kita kembali, apakah keterpilihan itu menjadi cerminan dari keterwakilan gitu.
Dan itu menunjukkan bahwa tidak selalu bahwa keterpilihan demokrasi, keterpilihan itu menjadi hal yang mewakili di dalam pelaksanaannya.
Nah, itu yang kritik-kritik yang berlangsung termasuk.
Jadi ada, kenapa?
Karena sistem politik, sistem pemilu itu pasti mempunyai poin positif dan poin negatifnya.
Tadi Nana menjelaskan itu ada.
Ada sisi
Ada plus minusnya.
Nah, persoalannya sekarang adalah apa yang sudah kita pilih dalam konstitusi kita.
Di dalam konstitusi kita, nah, saya biar jelas saya bacakan aja bahwa di dalam undang-undang dasar kita.
Pasal 22 E ayat 3, peserta pemilihan umum untuk.
Memilih anggota Dewan Perwakilan Rakyat dan anggota Dewan Perwakilan Daerah adalah partai politik.
Sementara pas ayat 4-nya peserta pemilihan umum untuk memilih anggota Dewan Perwakilan Daerah adalah perseorangan.
Nah, dari dua pasal ini menunjukkan bahwa rejim untuk pemilihan umum Dewan Perwakilan Rakyat itu adalah rejim kolektif.
Sementara peserta pemilihan umum untuk memilih Dewan Perwakilan Daerah itu adalah rejim individual.
Nah, sehingga ini harus menjadi turunan di dalam undang-undang.
Nah, oleh karena itu saya kira apa yang dilakukan oleh teman teman ini adalah untuk mengembalikan pada real undang undang dasar itu.
Dan apa gugatan atau judicial review ke MK adalah supaya MK memperhatikan suatu undang-undang itu sesuai dengan undang-undang dasar.
Oke, tapi PDI Perjuangan memang sejak awal berkepentingan.
PD Perjuangan berkepentingan soal konstitusionalitas.
Oke, artinya PDI Perjuangan memang berkepentingan ingin ada perubahan sistem proporsional tertutup.
Karena memang sesuai dengan jalur konstitusi gitu.
Supaya kita kembali pada real pesan ada yang ada di dalam konstitusi kita. Gitu.
Karena pesan dalam konstitusi kita menginginkan bahwa di dalam sistem pemilu itu ada plus minusnya pasti.
dan kalau kita bicara soal partai politik itu ada plus minusnya pasti
dan kalau kita bicara soal partai politik itu ada plus minusnya pasti

Juga para politisi gitu.
Akan bicara dari aspek bagaimana kepentingan saya terpilih atau tidak gitu.
Tapi kita bicara sini ada bicara soal bagaimana konstitusi dan bagaimana kepentingan nasional. Gitu.
itu yang paling penting
PDI Perjuangan memerintahkan kadernya nggak untuk mengajukan gugatan itu?
Atau memang itu inisiatif?
saya enggak tahu saya enggak tahu soal itu
Tapi itu nggak penting gitu.
Yang penting adalah soal legal standingnya.
Bahwa orang itu karena dulu juga yang apa kalau tidak salah 2000 berapa itu juga yang menggugat.
Pernah ada dua kali gugatan itu dan semuanya ditolak oleh MK. Semuanya.
MK memutuskan sistem proporsional terbuka. Yang tahun 2009.

Itu juga salah satunya adalah kader PDI Perjuangan.
Tapi saya kira dalam hal ini kenapa?
Karena mereka akhirnya orang-orang itu berbicara dari aspek sudut pandang masing-masing gitu kan.
Nah, kita bicara bagaimana.
Mengembalikan pada real konstitusi.
itu yang menurut saya itu yang paling penting
Dan PDI Perjuangan konsisten dengan itu gitu.
Sehingga dari sejak kongres ketiga, kongres keempat itu kita selalu bicara bahwa untuk ya kembali pada real konstitusi, yaitu proporsional.
Daveri mengembalikan ke rel konstitusi.
padahal ini sistemnya sistem proporsional terbuka ini sudah dipakai sejak dua ribu empat dua ribu sembilan dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Empat kali pemilu.
Artinya apakah selama 4 pemilu itu
Kita tidak berjalan di rel konstitusi yang tepat?
Saya pikir tentu boleh pendapat berbeda ya.
Tapi faktanya konstitusi kita selama 20 tahun reformasi, 20 tahun penyelenggaraan pemilu.
Menggunakan sistem proporsional terbuka.
Dan kalau ini dinyatakan inkonstitusional, tentu hasil kemarin inkonstitusional.
Kalau alat ukurnya seberapa banyak hasil.
undang undang yang dibuat.
Tentu saja nanti akan dipilih lembaga legislatif ketika masa pandemik.
Karena paling rajin tuh salah satunya.
Nggak mungkin pandemi ini diulang.
Nggak mau kita begitu ya.
Nah, alat ukurnya betul betul harus dilihat secara konstitusi.
Misalnya di dalam konstitusi itu terang benerang ya ada 6 kata partai politik.
Keenam enamnya tidak bicara soal konsep pemilu legislatif diserahkan kepada.
Dia hanya peserta.
Tetapi kalau kita sandarkan misalnya.
Ke pasal 1 ayat 2 soal kedaulatan rakyat.
Rakyat yang berhak menentukan siapa yang mau dipilih.
Dan itu sesuai dengan pasal 22E soal azas azas pemilu.
Jadi mereka yang menentukan siapa yang mewakili dapilnya.
Dan kenapa mereka memilih?
Bukan preferensi ketua partai.
Tertutup itu kan semua ditentukan ketua partai.
Rezimnya oligarki partai politik.
Melanggengkan kekuasaan ketua partai.
Kalau mau meletakkan rakyat sebagai pemilih yang berdaulat.
Juga bisa dilihat di prinsip penyelenggaraan pemilu pasal 3 Undang Undang 7.
Yaitu prinsip keterbukaan.
Kalau tertutup sudah pasti melanggar prinsip penyelenggaraan ini.
Yang kemudian bagi saya.
Juga bisa disesuaikan dengan pasal 28.
Bahwa setiap orang katanya.
Berhak memiliki kesempatan yang sama dalam pemerintahan.
Dalam arti luas termasuk di DPR.
Dengan kemudian melakukan tertutup.
Itu menutup kesempatan setiap orang untuk berpartisipasi yang sama.
Jadi bagi saya.
Nggak bisa diletakkan di konsep kesatuan.
Karena itu model negara ya.
Bukan model pemilihan.
Model kedaulatan yang dibicarakan di pasal 1 ayat 2.
Lebih cocok merepresentasikan apa maksud konstitusi dalam penyelenggaraan pemilu.
Oke, jadi merenggut kedaulatan rakyat Anda mau bilang begitu?
Jadi kalau bicara proporsional tertutup.
Orang bahkan bicara begini.
Kalau demokrasi internalnya baik.
Oke lah, karena kader yang akan bersama sama menentukan.
Demokrasi internal kita didominasi oleh ketua dan sekjen.
Nah, oleh karena itu ada penyeimbangnya.
Ada penyeimbangnya, yaitu bagaimana rakyat menentukan siapa yang duduk di parlemen.
Sebenarnya konsep ini kan sudah diributkan di setiap pemilu.
Debatnya masih sama.
Bagi saya ada ketakutan partai besar untuk bertarung berimbang.
Dengan partai menengah dan baru dalam merebut hati publik.
Karena selama ini kalau kemudian ditentukan oleh ketua partai.
Rakyat bingung tuh.
Yang mana yang dipilih? Akhirnya partai besar mayoritas yang akhirnya kembali dipilih.
Rakyat bisa menentukan pilihan siapa orangnya.
Apa baktinya di dapil dan apa perannya bagi mereka.
Bukan yang menentukan adalah ketua partai.
Oke, ada ketakutan dari partai besar bersaing dengan partai menengah.
Ya gimana tahu.
Kemudian berusaha untuk mengubah sistem pemilunya.
Kalau nggak takut, Bang, nggak usah diubah aja.
PDI Perjuangan itu 50 tahun.
Dan kami sudah pernah mengalami semua pemilu.
Dan kami menang.
Bahkan di dalam sistem yang sekarang pun gitu.
Ini bukan persoalan apa, persoalan takut, persoalan.
Tapi kan pernah kalah, Bang.
Ya pernah kalah, pernah menang.
Dan menang kembali gitu.
Dan kemungkinan untuk menang juga besar gitu.
Sehingga masalahnya itu bukan masalah soal takut.
Karena itu tadi kalau kita bicara soal kepentingan-kepentingan pasti apa?
Interpretasinya seperti itu.
Tapi ya tadi yang saya katakan.
Bahwa apa yang tadi.
Pak Ferry sampaikan itu, pesan itu ada di dalam pasal keempat.
Pasal 4 ayat 4 dari pasal 22 itu.
Bahwa peserta pemilu untuk memilih anggota Dewan Perwakilan Daerah itu perseorangan.
Sementara di ayat ketiga peserta pemilihan umum untuk memilih anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dan anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah adalah partai politik.
Jadi peserta itu bukan hanya kemudian mengirimkan apa?
Mengirimkan daftar calegnya, tapi juga dia dipilih.
Tapi partai politik kan bukan orang yang bisa direpresentasikan.
Kadernya lah. Perintah undang-undang. Dia
Perintah undang-undang dasar ini adalah.
Ada perintah di Undang-Undang Dasar. Peserta.
Pemilihan umum.
Calonnya bukan peserta.
Ya, tapi dia tidak bicara.
Jadi bedakan.
nanti diatur di dalam
Partai.
Dan hak pemilih, Bang. di dalam
Nanti diatur di dalam undang-undang.
Ya, undang-undang mengatur.
Makanya itu undang-undang dari sini soal interpretasi.
Tapi di sini perintah ada dua rejim di situ.
Rejim kolektif di pasal 3, di ayat 3, dan rejim individual perseorangan itu untuk DPD.
Itu di ayat keempat.
Itu jelas di sini.
Undang-undang dasar ini undang-undang dasar gitu.
Oke, tapi MK sudah dua kali menafsirkan itu menolak sistem proporsional tertutup.
Tahun 2008 dan 2009 itu 2008.
Kemudian jadi di pelaksanaan 2009 itu kan saya ingat waktu itu karena saya ini ikut dalam pemilu sudah beberapa kali gitu.
Ada dua kali gugatan ke MK dan MK dua-duanya menolak.
Nah, pada waktu itu proporsional tertutup.
Tapi kalau ada anggota atau ada caleg yang memperoleh sesuai dengan.
Jumlah suara BPP, bilangan pembagi, dia berhak gitu.
Kalau waktu karena dianggap ambigu maka diputuskan sesuai dengan tafsir untuk proporsional terbuka dengan suara terbanyak itu.
Oke, pada kenyataannya sudah dipakai.
Dan itu dipakai.
Tapi itu pembahasan sistem penghitungan kursi, Bang.
Iya, bilang pembagi pemilu.
Soal hak siapa yang berhak memilih dan apa yang mereka pilih.
ya itu di arah disini
Sekarang kan yang dipilih kan.
Apel, buah-buahan misalnya ya.
Yang perlu yang mereka pilih itu siapa orangnya.
Siapa yang bertani di partai itu?
Itu tidak dinyatakan.
Sehingga kemudian kalau misalnya di pasal 1 ayat 2 itu.
Kalau misalnya Kedaulatan.
Ada di tangan rakyat.
Emang partai politik tidak representasi rakyat?
Begitu rakyat berdaulat, artinya dia
Itu kan soal metode.
Itu metode apakah langsung atau melalui Begini, Bang.
Soal cara apakah itu langsung rakyat atau mau melalui partai. Kalau partai yakin kadernya baik,
Dia akan muncul dengan kader.
Partai itu adalah bagian dari rakyat.
Tidak pede. Itu adalah bagian dari Kader-kadernya.
Kalau Anda punya keinginan untuk langsung.
Itu adalah interpretasi.
Representasi itu bisa melalui partai, tapi.
Kemudian untuk menerapkan sistem proporsional.
Demokrasi.
Karena ini kedaulatan rakyat.
Oke, Bapak-bapak.
Saya harus ambil kendali di sini ya.
Saya mau ke Bang Willy dulu soal legal standing.
Bang Willy, ini selain PDI Perjuangan ada kader Nasdem juga.
Yang mengajukan gugatan.
Jadi dari 6 pemohon.
Itu salah satunya adalah kader PDI Perjuangan.
Dan salah satunya adalah kader Nasdem.
Ini disadari ini representasi partai.
Atau memang ada yang memainkan?
Yang jelas Yono Supandi.
Kader Nasdem yang expired.
Jadi kadaluarsa.
Kalau kadaluarsa itu kalau kita beli barang dimakan bisa keracunan, bisa mati kita.
Ini artinya masih jadi kader atau enggak?
Artinya kalau expired kan sudah tidak layak makan.
Artinya yang bersangkutan sudah tidak memiliki hak mengatasnamakan Partai Nasdem.
Apalagi sesuatu hal yang bertentangan secara fundamental prinsip bagi partai sendiri.
Itu memang pernah menjadi kader Partai Nasdem.
Tapi pasca Kongres 2019 Nasdem membuat sebuah peraturan partai.
Semua anggota partai, fungsionaris, dan pengurus partai harus melakukan registrasi ulang.
Dan dia tidak registrasi ulang.
Dan dia tidak memiliki KTA yang baru.
Saya sudah memverifikasi itu dan membuat rilis kepada publik yang bersangkutan sudah tidak menjadi anggota Partai Nasdem lagi.
Sudah tidak tercatat di dalam nomor induk kepartaian Partai Nasdem.
Tapi kok bisa mengaku sebagai Partai Nasdem, sebagai kader Partai Nasdem, Anda menilai ataupun menginvestigasi apakah ini ada yang memainkan atau memang seperti apa?
Ya, kalau orang ngaku-ngaku boleh aja lah nah.
Tapi saya nggak mau berandai-andai.
Karena berandai-andai ini dekat dengan pintu setan.
Karena kalau tadi katanya kuasa hukum pemohon ini legal standingnya sudah memenuhi syarat semua.
Harusnya kalau itu mengatasnamakan Partai Nasdem, yang bersangkutan sudah tidak anggota Partai Nasdem, bukan hanya kader.
Tapi yang bersangkutan sudah tidak anggota Partai Nasdem.
Anggota Partai Nasdem berarti tidak berhak.
Artinya itu sudah gugur dengan sendirinya.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah begini, nak.
Saya ini Pak Kuasa Hukum kebetulan wakil ketua Badan Legislasi.
Apa yang Anda sampaikan tadi itu sangat kontradiktif.
Kalau Anda lihat produktivitas 2019-2024 ini kan masih tahun berjalan 1,5 tahun lagi kan.
Sudah 58 undang-undang, Pak.
Jadi hidup ini kalau dalam pepatahnya Bung Ferry ini sekali air besar, sekali tepian berubah.
Jadi kenapa produktivitas 99 2004 itu tinggi?
Karena waktu itu legislasi heavy, Pak.
Jadi sekarang parlemen itu ada tren barunya.
Kalau belajar dari Bung Andreas itu, dari Bundestag itu namanya sekarang oversight heavy, Pak.
Jadi kan tugas dan fungsi parlemen itu tiga.
Tidak hanya legislasi, tidak hanya anggaran, tapi pengawasan.
Jadi undang-undang yang sudah dibikin itu memiliki kendala, aturan turunannya nggak ada, efektivitas pelaksanaannya bagaimana, aktor-aktor pelaksanaannya bagaimana.
Maka kemudian parlemen yang kontemporer, parlemen yang kekinian itu fungsinya adalah pengawasan.
Ini kan berbicara tentang.
Yang terbuka ini adalah spiritnya adalah representasi.
Jadi secara historis nah, partai ini berulang kali digagalkan sebagai digugat lah, bukan digagalkan.
yang terakhir itu adalah pemberontakan prancis enam puluh delapan
Bagaimana partai buruh Prancis yang berkuasa waktu itu dianggap tidak aspiratif oleh gelombang massa yang besar menggulingkan De Gaulle.
Jadi partai kalau kita berdebat tadi itu memang di dalam relasi sosial yang kontemporer pasca runtuhnya tembok Berlin dan runtuhnya Soviet Union itu menjadi fasilitator.
Jadi dia menjadi sebuah instrumen yang sangat terbuka.
Jadi dia tidak terjebak dengan oligarki yang kemudian seperti lagu Iwan Fals di saat kita Orde Baru itu.
Wakil rakyat bukan kumpulan teman-teman dekat.
Jadi kalau ini tertutup, nah inilah spirit saya aktivis 98 untuk kemudian memperjuangkan.
Kita akan kembali ke Orde Baru.
Bukan hanya itu.
Kita ingin representasi ini, anak petani dari Padang Panjang sana bisa jadi anggota dewan.
Anak tukang kayu dari Surakarta sana bisa jadi anggota dewan.
Jadi prinsip keterbukaan itu adalah spirit demokrasi.
Itulah representasi rakyat dan kedaulatan secara langsung.
Nah, ketika harusnya kalau kita berbicara naskah akademiknya dari awal, itu adalah spiritnya bahkan lebih progresif.
Waktu itu ada tawaran tentang distrik.
Kita nanti masuk ke situ soal listrik.
Konsep konsepnya adalah bagaimana kita tidak memundurkan demokrasi.
Cukup sudahlah di zaman dahulu kita beli kucing dalam karung.
Jangan kucing hitam, kucing putih, ini kucing belang.
Kita harus kemudian memajukan kemudian prinsip-prinsip keterwakilan representasi ini dengan berbasiskan antroposentris.
Apa yang Ferry bilang tadi, ini orang kadang-kadang nggak ada baktinya pada dapil.
Nggak ada perbuatannya.
Tapi karena itu perintah partai, komando partai harus dijalankan.
Nah, prinsip inilah demokrasi ini berjalan untuk kemudian proses kualitatifnya terus kemudian kita majukan, bukan kita mundurkan.
Tahan dulu Bang Willy.
Saya ingin tanya tadi soal legal standing sudah dibantah oleh Bang Willy bahwa itu bukan kader Partai Nasdem lagi.
Jadi apakah tetap memenuhi legal standing?
Pemohon yang mengajukan gugatan.
Jadi dia sebagai kader Nasdem, kita tidak tahu sejauh apa dia peranan dia di Partai Nasdem yang jelas.
Dia menyerahkan ada kartu anggota dan pernah mencalonkan diri sebagai anggota DPRD dari Partai Nasdem.
Mengenai kebijakan Partai Nasdem itu internal beliau.
Dengan ada jawaban ini dan sudah dibantah bahwa yang bersangkutan bukan kader Partai Nasdem, apakah ini akan mengganggu ataupun mempengaruhi legal standing dari klien Anda sebagai pemohon?
Karena kita mengajukan ini sebagai permohon di Mahkamah Konstitusi adalah sebagai perseorangan.
Jadi kita juga sampaikan ke Pak Willy, dia sebagai persorangan.
Berarti kalau sebagai perseorangan.
Tidak berhak menggunakan atas nama partai.
Ini kemudian merusak Partai Nasdem.
Jadi begini.
Standing ini adalah bahwa dia punya dasar.
Kenapa dia bisa menguji ini?
Karena dia punya pengalaman secara personal merasa dirugikan.
Sebagai anggota partai ini terbuka, merugikan dia, biaya yang mahal, sosialisasi yang terlalu mahal.
Setelah itu dia tidak bisa berperan lebih besar dari partai karena partai ujung ujungnya adalah biaya.
Jadi ini tidak bisa serta merta ada kerugian secara material dari si pemohon.
Ini asumsi yang sangat gebrau ya.
Sangat benar-benar sangat sesat.
Bahwasanya dengan tertutup itu kemudian.
Akan meminimalisir politik uang.
Kalau toh politik uang ini.
Ini kan cuma konversi dari proses pemilu sebelumnya yang menjanjikan.
Gue bangun masjid ya.
Gue bangun jembatan ya.
Gue bangun rumah ibadah ya.
Nah, proses ini kemudian karena uang lebih liquid, kemudian dia bergeser ke uang.
Tapi dengan tertutup pun belanjanya akan dilakukan oleh nomor urut satu atau dua.
Jadi tetap aja ini tipuan saja.
Cuma kemudian hari ini kita makan.
Yang bayar ya.
Kalau ini enggak.
Gua aja yang traktir lu.
Jadi inilah kemudian sweetness sweetness itu terjadi di mana-mana.
Nah, ketika dia terbuka.
Inilah kemudian bagaimana spirit Renaissance itu antroposentris.
Maka kemudian kita harus berbicara tentang sejarah kepartaian.
Partai ini bukan mesin yang mati begitu saja.
Dia sebuah organisme yang berdialektika beradaptasi dengan lingkungan.
Oke, nanti kita akan bahas lebih dalam lagi tujuannya apa dan kenapa PDI Perjuangan ngotot sekali.
Ingin proporsional tertutup dan kenapa Nasdem juga tetap ingin terbuka.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan beberapa saat yang lalu Ketua KPU Hasyim Asyari mengungkapkan pernyataan yang mengejutkan.
Padahal putusan MK-nya belum ada.
Ayo kita sama-sama dengarkan pernyataan dari Ketua KPU Hasyim Asyari yang sepertinya sudah mengetahui apa isi putusan MK.
Jadi kira-kira bisa diprediksi atau enggak?
Putusan Mahkamah Konstitusi ke depan.
Saya belum berani berspekulasi ya.
Ada kemungkinan kembali ke sistem proporsional daftar calon tertutup.
Maka dengan begitu menjadi tidak relevan.
Misalkan saya mau nyalon, pasang gambar-gambar di pinggir jalan menjadi nggak relevan.
Karena namanya nggak muncul lagi di surat suara.
Yang akan dicoblos hanya tanda gambar partai politik sebagai peserta pemilu.
Sehingga dalam banyak diskusi.
Sering kami sampaikan.
Kami berharap kita semua menahan diri.
Untuk tidak pasang-pasang gambar dulu.
Siapa tahu kemudian sistemnya kembali tertutup.
Sudah lumayan kan belanja-belanja untuk pasang baliho, iklan-iklan.
Nggak tahunya namanya nggak muncul.
Saya mau tanya dulu ke Nasdem.
Bang Willy, ini sekjen Anda sampai mengatakan dan beberapa petinggi dari Partai Nasdem mengatakan bahwa ketua KPU offside.
Karena putusan MK-nya belum keluar.
Tapi ketua KPU sudah menyampaikan.
Adanya peluang bahwa kita akan kembali ke sistem proporsional tertutup.
Kadang-kadang kita kalau di panggung itu sur sendiri.
Jadi lupa diri.
Penyelenggara, KPU itu penyelenggara pemilu menjalankan undang-undang.
Tidak memiliki etis.
Tidak memiliki etika.
Tidak domainnya untuk beropini.
Itu salah sesalah-salahnya.
Jadi sebaiknya kita menjaga diri.
Di mana dan kapan.
Kita harus berbicara.
Jadi itu biarkan domain pembentuk undang-undang.
Jadi toh kalau toh MK sudah putuskan.
MK juga tidak bisa langsung turun ke KPU.
Jadi PKPU juga nggak bisa.
Turunnya itu nanti pembuat undang undang.
Dan sekarang kalau kita tahu ini kan undang undangnya nggak direvisi.
Jadi kita nggak tahu ini entah untuk peraturan kapan.
Juga nggak tahu entah pemilu 2009 atau sekarang.
Karena Nana tadi bilang ini proses sudah berjalan.
Jadi permainan sudah dimulai.
Kita tentu tidak ingin gegabah.
Kita tidak ingin kemudian sembrono dalam proses permainan ini.
Karena demokrasi itu adalah kepastian hukum.
Untuk itu kemudian biar kemudian satu penyelenggara.
Biar kemudian tertib hukum aja.
Tertib dengan aturan yang ada dan jalankan itu.
Yang kedua, biarkan nanti ya.
Kalau kita belajar dari putusan MK tentang keserentakan.
Itu kan MK memberikan opsi opsi.
Apalagi ini materi yang sudah sebelumnya pernah diuji.
Jadi saya kembali melihat kita bermain dengan domain kita masing-masing saja.
Biar kemudian tidak memberikan hal hal yang insinuatif kepada publik.
Melangkahi kewenangan KPU, dampaknya apa terhadap ketatanegaraan kita?
Kalau ketua KPU seperti itu, Pak Ferry?
Sebenarnya secara konstitusional dan undang undang kan.
Pagar-pagar untuk penyelenggara itu sudah ada.
Di Undang Undang Dasar pasal 22 E itu penyelenggara harus mandiri.
Dia tidak boleh menunjukkan kesukaannya kepada sistem tertentu.
Kepada partai tertentu dia harus betul betul menunjukkan kemandiriannya.
Tidak kemudian menganut nilai nilai tertentu.
Walaupun secara keilmuan oke lah, boleh saja.
Tapi sekali lagi ketua KPU adalah penyelenggara.
Dilihat prinsip penyelenggaraan harus profesional.
Tindakan itu tidak menunjukkan profesionalitasnya.
Sebagai ketua KPU.
Dan saya merasa tidak patut ya dia hadir dalam sidang MK.
Untuk menyampaikan perspektif pribadinya.
Bukan kehendak yang ditentukan oleh undang undang dan undang undang dasar.
Ketika dia menyampaikan gagasan pribadinya.
Dia sudah menunjukkan preferensi politiknya.
Dan itu tidak benar.
Nah, sejauh ini saya melihat memang itikat ketua KPU.
Personal ya, saya mau menunjuk.
Bahwa selama ini selalu mengeluarkan pandangan pandangan pribadi.
Bukan pandangan kelembagaan.
Bukan ketentuan yang disebut di dalam undang undang maupun undang undang dasar.
Jadi tidak benar tindakan-tindakan yang dilakukan ketua KPU.
Apakah kemudian PDIP melihat bahwa ketua KPU ini
Seperti punya preferensi tertentu dengan sistem yang kebetulan didukung oleh PDI Perjuangan.
Saya kira kita harus lihat ketika dia bicara dalam konteksnya.
Saya sendiri tidak mengikuti, tapi tadi saya mendengar penjelasan.
Bahwa apa yang beliau lakukan itu di dalam satu forum hukum tata negara ya.
kalau tidak salah
Tidak boleh kan bang.
Dalam satu forum akademis lah.
Forum akademis dengan beberapa asosiasi ilmu politik Indonesia.
Dia menyampaikan bahwa ada kemungkinan.
Bahwa di dalam proses persidangan kan ada bisa putusan ya, bisa putusan tidak kan.
Sehingga sebagai pelaku.
Dia apa?
Ya, mereka harus mengantisipasi kemungkinan kemungkinan ini.
Karena kalau ada perubahan kan kerja tambahan, kerja berat dan kerja tambahan lagi gitu kan.
Dari sistem yang sudah ada.
Karena yang sekarang kan yang dipersiapkan yang seperti ini gitu.
Tapi kalau ada perubahan.
Itu buat pelaku pelaksana dan pelaku penyelenggara.
Dan kami sebagai pelaku juga harus mengantisipasi itu gitu.
Jadi saya terus terang sebagai politisi.
Saya berterima kasih terhadap apa yang beliau sampaikan gitu.
Sehingga kita pun kemudian oh harus melihat, harus mengapa?
Karena kalau terjadi perubahan.
Kami juga harus merubah pola strategi dan persiapan kampanye dan yang lain-lain.
Tapi itu menimbulkan kegaduhan.
Kegaduhan itu kan soal interpretasi kita aja gitu.
Bahwa keputusan MK itu harus independen.
Bahwa yang bikin gaduh kan ya kita-kita yang berdebat soal ini kan.
Tapi kan KPU harusnya independen.
Apa yang beliau sampaikan itu adalah kemungkinan kemungkinan.
Bahwa di dalam suatu persidangan kemungkinan bisa diputuskan ya.
Bisa diputuskan tidak gitu.
Saya pikir tidak bicara soal kemungkinan saja ya.
Dia kemudian mengatakan.
Kemungkinan ada perubahan.
Oleh karena itu jangan pasang spanduk dulu.
Ini ada intervensi teknis.
Yang semestinya tidak dilakukan.
Kalau saya berterima kasih terhadap itu.
Bapak harus berterima kasih kepada ketua.
Bukan kepada pilihan kesukaan ketua KPU.
Dan teknis itu tidak.
Sekarang kan ya, karena
Menurut saya kalau kemudian ini di tahapan kampanye.
Dia sudah merusak.
Orang sudah siap-siap.
Lalu dia mengatakan tunda semua.
Dulu pengalaman ketika berubah di dalam ketika agak last minute gitu.
Dan itu banyak merubah.
Ya, tapi kan sebagai
Sekarang masih agak jauh gitu.
Mungkin dia Sekarang masih agak jauh.
Masih mendingan gitu.
Dan artinya beliau menyampaikan itu.
DCS belum ada.
Ya belum ada apa-apa.
Lebih baik itu.
Lebih baik itu.
Kita ini menjalankan.
Omongan ketua KPU.
Ini sekarang yang terjadi.
Yang terjadi sekarang.
Jangan buat spanduk dulu.
Abang malah bersyukur.
Kita tidak menjalankan omongan ketua KPU.
Jangan terima kasih kepada dia.
Kita menjalankan apa kehendak undang.
Interpretasi Anda.
Abang barusan bilang. Interpretasi Anda. Itu interpretasi Anda.
Saya kan dalam pelaksanaannya.
Oh, kalau misalnya terjadi perubahan.
Saya juga harus berantisipasi.
Abang percaya omong ketua KPU atau undang-undang? Bukan, bukan saya.
Tapi saya percaya.
Kalau abang percaya undang-undang. Akan diputuskan oleh.
Siapkan apa yang ditentukan undang-undang.
Saya percaya apa yang akan diputuskan oleh MK.
Itu lebih penting.
Mk sudah pernah memutuskan.
Ya kalau itu kan soal interpretasi.
Tidak soal interpelasi.
Kalau nanti kalau keputusan MK itu final.
kabarnya ketua kpu akan memutuskan

Seharusnya tanggal 20 Desember kemarin.
Presiden, DPR, dan KPU sebagai pihak terkait itu harus hadir.
Memberikan keterangan ke depan Mahkamah Konstitusi.
Tapi presiden dan pemerintah tidak hadir.
Ataupun DPR juga tidak mengirimkan wakilnya.
Untuk memberikan keterangan.
Padahal itu perintah Mahkamah Konstitusi.
Jadi KPU harusnya siap memberikan keterangan.
Karena presiden dan DPR belum.
Mungkin pernyataan.
Dia adalah jawaban yang harus diberikan di depan Mahkamah Konstitusi.
Menurut saya begitu.
Jadi menurut saya pernyataan tersebut hal yang sangat biasa.
Yang seharusnya diberikan di depan Mahkamah Konstitusi.
DPR tidak mengirimkan perwakilan.
Kan harusnya DPR sebagai pihak yang berkepentingan.
Sebagai pelaku di pemilu.
Itu juga memberikan kesaksian ke MK.
Satu, kami sedang reses.
Seperti infografis yang Rifana sampaikan tadi.
Hampir bisa dipastikan 8 fraksi akan menolak ini.
Jadi ini gelombang besar.
Yang kemudian sebangun dan sesuai dengan aspirasi publik.
Cuma yang harus kita letakkan adalah.
KPU itu domainnya teknis penyelenggaraan.
Domain undang-undang itu adalah domain pembuat undang-undang.
Jangan kemudian ini overlapping ya.
Jadi kita sebelum ada keputusan perubahan segala macam.
Tetap stick, taat, patuh kepada undang-undang yang berlaku.
Itulah ekspresi warga negara yang baik.
Taat konstitusi, taat undang-undang kepada negara berdemokrasi.
Jangan kemudian ini bukan like and dislike ya.
Bukan subjektivitas kita bernegara berbangsa ini.
Kalau seperti ini wild wild west.
Jadi siapa yang pistolnya paling gede.
Siapa balungnya paling besar.
Dia kemudian akan berkuasa.
Ini kan bukan barbarisme ya.
Ini adalah sebuah proses yang

Yang diatur oleh sebuah mekanisme yang bernama undang-undang.
Jadi saya melihat tadi apa yang Ketua KPU sampaikan.
Kalau seseorang sudah disumpah menjadi pejabat publik.
Menjabat lembaga tertentu.
Maka kemudian jalankan itu berdasarkan apa yang menjadi domain dia.
Tidak kemudian menari nari.
Tidak kemudian melenggak lenggok.
Untuk kemudian dia menjadi pengamat.
Atas nama dasar akademik.
Jadi sekali lagi.
Ini adalah proses taat kepada undang-undang yang ada.
Kalau memang PDI Perjuangan sangat konsisten ya.
menyuarakan sistem proporsional tertutup sejak tahun dua ribu dua belas dua ribu tujuh belas
Kenapa tidak bertarung kemarin pada saat ada upaya legislasi di revisi undang undang pemilu?
Kan bisa.
Nggak ada revisi kemarin.
Ya PDI Perjuangan kan bisa melobi.
Fraksi-fraksi partai lain untuk.
Kemarin kan sudah kita sepakati bahwa tidak ada revisi.
Ee.
Karena harus ada perubahan dilakukan melalui Perpu kan.
Itu aja sebenarnya.
Jadi karena nggak ada revisi makanya PDI Perjuangan.
Karena ada gugatan.
Dan kebetulan sama gitu.
Satu alur dengan apa.
Kembali pada tadi yang disampaikan soal ketua KPU.
Saya kira yang lebih fair kalau ketua KPU-nya juga ada dan menjelaskan.
kita sudah mengundang
Yang menjelaskan. Saya harus disclaimer.
Karena saya lihat tadi artinya apa yang beliau jelaskan.
Beliau menyampaikan apa.
Di dalam suatu forum akademis yang berkait bahwa kemungkinan kemungkinan yang bisa saja terjadi.
Bisa saja terjadi.
Kemudian ya apa diinterpretasikan dengan ya tadi teman-teman menyampaikan.
Dan para pimpinan termasuk di DPR sendiri.
Kalau saya sih lihat sebenarnya biasa-biasa aja gitu.
Nanti kalau MK putuskan ya baru itu jadi definitif kan.
Ketua KPU itu pernyataannya jelas bermasalah.
Yang harus dia jalankan adalah putusan MK yang berlaku saat ini.
Tidak putusan MK yang akan datang.
Yang belum jelas itu.
Oleh karena itu, sebagai pimpinan lembaga penyelenggara pemilu, warga negara yang baik.
Dia harus mentaati putusan yang saat ini dinyatakan konstitusional.
Pernyataan dia tidak hanya melanggar etik, juga menerabas konstitusi.
Saya mau disclaimer ya.
Bahwa kami CNN Indonesia Political Show sudah mengundang Ketua KPU Hasyim Asyari untuk hadir baik secara langsung ataupun via Zoom.
Tapi yang bersangkutan tidak bersedia untuk hadir.
Menyatakan tidak bisa hadir dalam dialog kita.
Jadi bukannya kami tidak mengundang ya Bang Andre.
Tapi kita sudah mengundang.
Tapi yang bersangkutan Ketua KPU Hasyim Asyari tidak bisa hadir.
Saya mau ke Bang Willy.
Bang Willy, apa sih sebetulnya yang menjadi kekhawatiran partai-partai seperti Nasdem, kemudian Golkar,
saya nggak tahu ya kalau partai lain
Tapi Nasdem yang jelas 8 fraksi yang menolak sistem proporsional tertutup.
Ingin tetap sistem proporsional terbuka.
Apakah karena khawatir melihat hasil yang 2019 kemarin?
Party ID-nya itu rendah, lebih banyak suara caleg dibandingkan suara partai.
Itu yang menjadi kekhawatiran.
Kalau kita analogikan.
Sekarang kita dari Depok, Bekasi ke Jakarta itu sudah naik KRL atau Transjakarta.
Terus sekarang disuruh orang naik andong dari Depok dan Bekasi.
mereka harus kerja jam delapan berangkat jakarta
Berangkat jam berapa?
Habis itu kudanya di mana?
Ini kan suatu hal yang sudah maju, modern.
Dan kemudian itu sepi aja pasarnya.
Nggak ada goirohnya.
Bahwasanya problem representasi ada anything wrong dengan sistem kepartaian kita pada masa lalu.
Untuk itulah kemudian dicari cara untuk kemudian bagaimana menggoirahkan itu.
Dia bukalah ruang dialektika bagaimana involvement dari para wakil wakil rakyat untuk difasilitasi oleh partai politik.
Jadi itulah yang menjadi landasan objektif ya.
Bahwasannya yang lain ada preferensi, is okay aja.
Tapi inilah medan pertarungan politik keterbukaan siapa yang kemudian sebangun dengan aspirasi publik.
Dan sebangun dengan aspirasi publik itu sendiri.
Nah, di dalam hal inilah kemudian bagaimana mekanisme.
Kontrol penting.
Jadi kalau dia wakil rakyat itu bisa directly punishmentnya.
Dia tidak dipilih lagi 5 tahun yang akan datang.
Tapi kalau dia menjadi wakil partai, punishmentnya tidak ada secara direct.
Inilah yang saya katakan beli kucing dalam karung itu ya.
Dia berakar ke atas, tidak kepada ke bawah ya.
Nah, apa fungsi partai?
Fungsi partai adalah kemudian di sana ada party order namanya.
Kalau tadi disangsikan.
Oh, ini tidak merepresentasikan.
Apa mekanisme partai, disiplin partai tegak dan patuh di sana.
Dalam proses pengambilan keputusan melalui mekanisme paripurna.
Melalui proses kandidasi.
Itu semua mekanisme partai berjalan.
Karang-karangan aja ini.
Jadi suatu hal yang sebenarnya existingnya sudah tidak ada.
Oke, Bang Andre, ini pengawasannya akan sulit nanti.
jadi ini ada di dalam sistem proporsional tertutup
Masyarakat tidak bisa memberikan kritik langsung kepada anggota legislatifnya.
Karena ya itu tadi ditentukan oleh partai politik.
Jadi melahirkan oligark-oligark itu di dalam partai politik.
Kan di dalam sistem proporsional tertutup kan juga ditampilkan daftar apa.
Kalau misalnya partai itu dengan ya itu tadi kecurigaan bahwa nanti ini oligarki partai.
Pasti dia tidak akan terpilih lagi.
Tidak akan dipilih lagi di pemilu yang berikutnya gitu.
Jadi ini juga akan untuk memberikan tanggung jawab pada partai ketika mengusung calegnya gitu.
Yang kemudian kalau terpilih dia menjadi representasi dari rakyat melalui partai gitu.
Karena kalau tidak, dia tidak akan terpilih lagi gitu.
Nah, ya di sini ini soal pilihan.
Ini soal pilihan aja gitu.
Soal metode untuk memperoleh sistem perwakilan tadi gitu.
Nah, kalau
Calegnya kemudian tidak punya tanggung jawab terhadap.
Enggak.
Sekarang kalau kita lihat juga tidak selalu seperti itu.
Dikhawatirkan partai, Bang.
Dengan rakyat berhak memilih.
Udah nggak ada kekhawatiran.
Kalau itu tidak usah.
Perjuangan kami siap dengan semua sistem.
Semua sistem.
Tapi kita lihat ini undang-undang.
Undang-undang dasar ini.
Ini undang-undang dasar, maka saya bilang dari tadi.
Di Undang-Undang Dasar pasal ini Pak yang teman-teman ini mau persoalkan.
Pasal 22E ayat 3.
Di pemilu presiden.
Serta itu presiden.
Tetapi partai juga berhak kemudian menentukan siapa calon.
Kami, rakyat, juga berhak menentukan.
Sekarang kalau partai khawatir betul.
Silahkan bertarung terbuka di pemilu 2024.
Silahkan Anda pilih partai.
Nanti kami akan menentukan calon.
Silahkan kampanyekan.
Kalau memang berani.
Rakyat cenderung dalam berbagai survei.
Lebih suka memilih siapa yang mereka anggap patut duduk di.
Buktinya masih banyak juga yang pilih partai loh.
Jadi sebenarnya persoalan ini kan apa ya?
Party ID-nya PDI Perjuangan hasil 2019 berapa?
Ya paling tinggi memang PDI Perjuangan, tapi gini.
Berarti ID PDI Perjuangan tinggi.
Faktanya kalau anatomi pemilih kita hari ini.
Nah, inilah yang kemudian tidak apple to apple.
Jadi kita harus melihat kebijakan itu dibangun dengan sebuah proyeksi ke depan.
Bukan masa lalu.
Korespondensi itu yang harus kita lakukan.
Mana prinsip-prinsip kedaulatan rakyat itu harus kemudian kita letakkan.
Bahwasanya rakyat kemudian lebih suka, lebih cenderung memilih orang.
Karena mekanisme punishmentnya, reward and punishmentnya terjadi secara langsung.
Untuk kemudian proses kita berdemokrasi itu bergairah.
Kalau itu orang milih partai, langsung tutup toko.
Hari ini aja megap-megap.
Begitu orang menyoblos partai, walaupun ada listnya di depan TPS.
Sederhananya, Ikatan antara pemilih dengan yang dipilih.
Saya mau menyederhanakan.
Jadi begini.
Proporsional terbuka itu rakyat memilih.
Proporsional tertutup, ketua umum partai yang menentukan siapa yang duduk.
Tentu rakyat suka memilih.
Karena kecenderungannya begitu ketua partai menentukan siapa yang terpilih.
Bisa saja itu orang tidak pernah hidup di dapilnya.
Bekerja untuk dapilnya.
Jadi orang merasa siapa dia mewakili kita.
Sekarang yang terjadi justru banyak.
Tadi kan selalu bilang bahwa beli kucing dalam karung.
Sekarang kita udah beli kucing di luar karung.
Kucingnya udah kelihatan.
Apakah dia bisa bekerja?
Ini jadi masalah kita sebagai pemohon.
Udah kita tahu kucingnya nih.
Ada warna kucing oranye, ada kucing hitam, ada kucing putih.
Kita udah tahu.
Tapi kucing ini toh sama juga tidak bisa bekerja.
Tidak bisa menjaga lumbung padi kita.
Tidak bisa mengejar tikus.
Yang dia apa?
Kucing ini sukanya bersolek, berdandan agar dipilih.
Dari 575 anggota DPR semuanya begitu?
Jangan salahkan rakyat dengan main kucing-kucingan ini ya.
Karena bagaimanapun itu pasti proses partai.
dari dua ribu sembilan belas sampai sekarang
Salahkan partainya.
Jangan rakyat memilih dia.
Partai tidak bisa mengontrol kucing-kucing yang sudah berlarian.
Dia berlari ke sana kemari tidak bisa dikontrol.
Tidak bisa sama sekali.
Kita mencoblos pada saat 5 tahun sekali.
Toh dia hanya bagi-bagi duit.
Itu kesalahan lain.
Nah, kesalahannya adalah rakyat berhak memilih, tapi yang berhak memecat ketua partai.
Coba yang berhak memecat juga rakyat.
Itu akan lain ceritanya.
Jadi itulah partai harus memodernisasi diri.
Undang-undang parpol dari tahun 2008 sampai.
Tapi gaya lama, bagaimana memodernisasi diri kalau gayanya gaya.
Mempercantik diri sendiri, bukan mempercantik rumahnya.
Yang mempercantik itu partai.
Makanya rumahnya harus dijaga dulu.
Jangan buru-buru orang ini menjadi kucing terus menerus.
Bapak-bapak, kita akan tanya kepada perwakilan teman-teman mahasiswa.
Yang nanti akan memberikan suaranya pada pemilu 2024.
Ataupun mencoblos partai politik atau mencoblos calon anggota legislasi.
Yang bisa mereka titipkan pesan soal persoalan persoalan di dapilnya.
Nanti kita akan tanya ke teman-teman mahasiswa.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Dan kita akan langsung bergabung bersama dengan teman-teman Badan Eksekutif Mahasiswa.
Universitas Andalas Padang.
Saya akan tanya perwakilan dari teman-teman pemilih muda.
Langsung saja ke siapa dulu nih, Yodra. Yodra.
Yodra, Anda memilih sistem proporsional terbuka apa tertutup langsung?
Cek apakah suara saya. Ya.
Baik, terima kasih banyak atas kesempatannya.
Pertama yang kita harus garis bawahi adalah pada hari ini negeri ini sibuk dengan wacana saja gitu.
Wacana-wacana dari tokoh-tokoh pejabat yang seharusnya tidak pernah harus membicarakan hal tersebut.
Kemarin ada presiden 3 periode ataupun penundaan pemilu.
Sekarang ini adalah proporsional tertutup.
Seolah-olah negeri ini tidak ada yang harus dibahas lagi.
Kemudian kalau kita lihat luasnya memang pada hari ini adalah
kedaulatan itu berada di tangan rakyat

bukan kedaulatan itu berada di tangan rakyat
bukan kedaulatan itu berada di tangan rakyat
Jadi ketika dia terpilih, dia itu adalah petugas rakyat, bukan petugas partai.
Itu yang harus digarisbawahi oleh kita semuanya.
Nah, pada hari ini saya juga menanggapi dari kuasa hukum tadi yang mengatakan bahwasanya
Sebenarnya tidak ada korelasi antara negara kesatuan dengan proporsional tertutup.
Ataupun terbuka lah kalau maksud saya.
Nah, kami sebagai generasi Z ataupun generasi milenial ini.
Kami tidak percaya terhadap sistem pengkaderan di partai itu sendiri.
Jadi kami lebih memilih kalau memang orang tersebut adalah benar-benar.
Adalah pilihan kami, kami memilih mereka, bukan memilih partai.
Dan kami juga pada hari ini pemimpin-pemimpin muda terutama yang di daerah.
Yang tidak memiliki uang ataupun tidak memiliki power di sana.
Mereka bisa berbicara ataupun bisa tampil menjadi wakil kami di DPR.
Ataupun di DPR RI ataupun di DPRD.
Nah, oleh karena itu, jikalau hanya dipergunakan sistem proporsional tertutup,
Maka calon-calon potensial orang-orang muda, generasi-generasi Z.
Atau generasi-generasi milenial yang bisa masuk ke parlemen.
Untuk mempersuarakan suara kami itu tidak akan bisa masuk.
Oleh karena itu kami sangat menyayangkan hal ini.
Dan juga kalau hal ini terjadi, maka menurut kami peluang politik uang itu semakin besar.
Tapi di dalam partai politik itu sendiri.
Makanya siapa yang paling banyak uang, dia akan bisa menjadi ketua partai.
Dan bisa jadi dia akan memenangkan pemilu.
Dan juga sistem oligarki itu akan semakin terbuka.
Di mana siapa yang dekat dengan ketua partai ataupun dia jadi ketua partai.
Dia pasti akan mendapatkan jabatan tersebut.
Oleh karena itu sekarang sistem perkaderan partai itu tidak diperlukan lagi.
Kalau proporsional tertutup.
Cukup nanti dibayar saja partai politik ataupun cukup saja untuk nantinya.
Masuk menjadi ketua dan segala macamnya.
Oleh karena itu pada hari ini sebenarnya ketua KPU itu seharusnya bukan fokus terhadap ini lagi.
karena pernyataannya sangat benar benar persiaan
Fokus bagaimana partisipasi pemilih pada 2024 itu sangat tinggi gitu.
Seharusnya bagaimana treatment-treatment untuk menggait suara-suara milenial.
Treatment-treatment untuk menarik suara-suara dari masyarakat.
Yang seharusnya itu yang dilakukan oleh ketua KPU.
Bukan mengeluarkan keputusan-keputusan kontroversial hari ini.
Nah, di sini juga harus digarisbawahi sekali lagi pasal 1 ayat 2 Undang-Undang Dasar tahun 1945.
Menjelaskan kedaulatan di tangan rakyat.
Oleh karena itu bebas kami dong, bukan soal liberalisasi.
Parpol seharusnya berlegowo soal itu, bukan kedaulatan partai yang harus dilaksanakan.
oke terima kasih
Karena itu ketika dia terpilih, dia adalah petugas kami, bukan petugas partai gitu.
Oke. Maka itu yang harus kita garis bawahi. Terima kasih Yodra, komplit sekali ya.
Kita kasih kesempatan ke temennya Fajar Septian.
Langsung Fajar Septian, Anda memilih sistem proporsional tertutup.
Silakan. Lebih singkat lagi karena durasinya nggak banyak.
Baik, cek. Terdengar suara saya, Mbak?
Oke, baik, terima kasih banyak. Sebelumnya menarik.
Anda ya hadir di ruangan ini sangat menarik nih, Mbak.
Pada kesempatan kali ini bahwasanya pertama ada KPU, partai, dan juga rakyat, ada tiga.
Yang pertama berbicara tentang KPU, ini sudah menurut saya ini salah menggunakan kebebasan berpendapat ini menurut saya.
Kenapa? Karena memang selaku penyelenggara tidak pantas rasanya berpendapat seperti itu.
Lebih mengetahui hasil ke depannya atau meraba-raba yang sepatutnya tidak dilaksanakan oleh KPU.
Yang kedua, ini sangat lucu memang KPU menyatakan treatment seperti ini ataupun pendapat seperti ini.
Yang kedua partai.
Partai ini sudah jelas bahwasanya statement-statement lalu menyatakan bahwasanya kaderisasi partai itu tidak berjalan dengan baik.
Jadi di sini evaluasi nih bagi partai yang ada di Indonesia nih, Mbak.
Dan juga yang hadir di studio bahwasanya pada kesempatan kali ini partai gagap dalam menyiapkan kaderisasi.
Dan juga atau gagalnya partai, tidak adanya calon kandidat yang kuat yang hari ini yang akan dinaikkan dalam kontestasi.
Demokrasi di masa yang akan datang.
Dan juga ada statement dari pemohon yang rasanya.
Juga tidak pantas dilontarkan pada hari ini.
Mbak, terkait DPR tidak menghasilkan.
Sekian saja itu sudah.
Hasil namanya, dan sekarang sudah dihasilkan.
Tadi disampaikan bahwasannya ada 20.
Hasil undang-undang yang dicapai ataupun.
Berbicara di sebelum.
Adanya Orde Baru itu
Dan itu rasanya bukan suatu perbandingan.
Menurut saya hari ini. Dan 17 Januari.
Masih panjang dan itu kita akan.
Kawal terkait keputusan MK apakah. Baik.
MK memutuskan untuk
Mengadakan proporsional tertutup.
Atau bagaimana. Juga pada kesempatan kali ini.
Partai pendukung yang.
Tadi dijelaskan bahwasanya itu.
Banyak dari partai yang.
Memiliki yang bisa dikatakan ketakutan.
Tapi yang disampaikan oleh
Salah satu politisi tadi bahwasannya.
Itu bukan suatu ketakutan, kami siap perang.
Tapi pernyataan siap perangnya itu bukan siap perang.
Waktu kita sudah habis nih.
Arti pernyataan tersebut adalah siap perang.
Untuk melawan undang-undang dan juga.
Tidak hormat terhadap undang-undang yang berlaku.
Itu hormat kepada ketua KPU.
Yang hari ini mungkin pro kepada.
Dan juga mungkin terjadi miskom nih Mbak.
Karena tadi udah diundang juga CNN ya.
Sudah diundang oleh CNN tapi tidak hadir kepada acara kali ini.
Baik, terima kasih.
Pada kesempatan kali ini bahwasanya.
Ya, waktu kita sudah habis, Fajar Septian.
Generasi Z pasti memiliki tokoh.
Yang mungkin sudah ditokohkan dari dulu.
Itu juga bukan tugas.
Saya langsung kasih kesempatan ke.
Mas Surudin silahkan.
Tanggapannya terhadap mahasiswa ya kita terima kasih.
Mereka juga peduli pada permohonan kita.
Ini adalah bagian dari wacana yang kita bangun.
Bahwa pemilu itu harus dinamis seperti saat ini.
Kita juga terima kasih kepada KPU.
Memberikan tanggapan pada.
Gugatan kita karena ini menjadi pemanasan.
Dan mencari sistem yang ideal bagi pemilu ke depan.
Kita jangan stagnan apa apa yang sudah terjadi.
Ke belakang kita harus kontrol.
Ideologi bangsa juga harus diperkuat.
Pancasila, kesatuan, kedaulatan rakyat, sistem pemilu.
Bagaimana kita partisipasi publik.
Masyarakat karena tren pada pemilu-pemilu sekarang itu turun menurun.
Karena kurangnya peran partai politik.
Sehingga justru seharusnya partai politik terima kasih kepada permohonan kita.
Karena kita ini menguatkan sistem partai politik.
Bukan sistem perorangan.
Jadi mereka harus terima kasih dan mendukung kita.
Oke, Bang Andre, tadi dikatakan oleh teman-teman pemilih muda.
Ataupun generasi Z bahwa mereka tidak percaya dengan sistem kaderisasi di partai.
Oh, enggak.
Mereka tetap ingin.

Kami di PDI Perjuangan kami melakukan kaderisasi.

Kami melakukan kaderisasi.
Kalau partai-partai yang lain tidak melakukan kaderisasi itu salah mereka gitu.
Karena terbukti kader-kader PDI Perjuangan bagaimana ya.
Memenangkan kontestasi dan melaksanakan pemerintahan yang berjalan sekarang.
Pdi Perjuangan melakukan kaderisasi di partai.
Dan kami juga bahkan mempunyai sekolah partai.
Dan itu berjalan secara berjenjang gitu.
Ada kader utama.
Soal kaderisasi itu harus dilakukan.
PDI Perjuangan bukan partai fans club.
Yang sekarang ya lebih banyak.
Orang datang ke partai karena.
Ya karena ada artis di situ.
Karena ada artis yang apa jadi atau ada.
Ada tadi ada uangnya di situ.
Jadi memang kita membangun suatu keyakinan ideologis.
Dan kalau kita bicara kalau.
Ya, pilar partai itu adalah pilar dari demokrasi.
Nah, itu tadi seharusnya memperkuat partai ini sebagai representasi dari.
Jadi ini soal metode, soal cara gitu.
Karena apa? Dengan sistem perorangan itu juga kemudian juga berbahaya terhadap.
Demokrasi itu sendiri gitu.
Karena di situlah tidak adanya kolektivitas.
Di dalam menopang demokrasi itu sendiri gitu.
Oke, Bang Willy, dampaknya.
Apa dengan sistem proporsional yang sekarang sedang diuji di Mahkamah Konstitusi, apakah partai-partai nanti siap untuk menolak?
Ya gini, biar saya sepak pendapat dengan Bang Andreas.
Kita harus berpikir ini bukan benar salah.
Biar publik juga terdidik dalam hal ini.
Ini berbicara tentang mana yang kompatibel dengan situasi zamannya.
Mana yang kemudian sebangun dengan aspirasi yang berkembang ya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, apa yang dibilang oleh Mas Uu tadi, itu angka partisipasi paling tinggi justru di masa otoritarian.
Jadi jangan kemudian menggunakan dalil-dalil, oh kalau tertutup partisipasinya tinggi.
Jangan, itu omongan yang tidak memiliki basis historis dan fakta yang ada.
Justru lebih banyak partisipasi pemilih pada saat sistem proporsional terbuka kan?
Karena itu mobilisasi.
Itu bukan tertutup maksudnya, otoritarian.
Jadi kalau yang terbuka apalagi yang seperti ini.
Demokrasi kita yang terbaru adalah demokrasi deliberatif.
Apa itu demokrasi deliberatif?
Jadi tidak hanya dominasi partai semata mata.
Tapi kemudian apa yang disampaikan oleh teman teman mahasiswa tadi.
Ada kehendak rakyat yang kemudian juga harus diakomodir oleh partai.
Di sanalah kemudian partai akan menjadi lebih kaya.
Partai tidak menjadi dominasi keluarga oligarki tertentu.
Tapi partai kemudian mengkoreksi diri.
Partai kemudian hadir sebangun dengan aspirasi publik yang berkembang.
Di sanalah kemudian partai tidak kehilangan kedaulatannya kok.
Kita sadar diri justru.
Nah, saya sebagai petinggi partai disuruh milih untuk pribadi lebih bagus tertutup.
Tapi kita berpikir tidak pribadi, tidak subjektif.
Tapi kita berpikir untuk kemajuan demokrasi Indonesia.
Terakhir, Uda Ferry.
Dampaknya apa kalau misalnya sistemnya, sistem pemilunya dirubah di tengah tahapan pemilu yang sudah berjalan?
Ya, dampaknya tentu akan luar biasa kepada publik ya.
Bahwa sebelumnya publik bisa menentukan siapa dipilih.
Sekarang logo partai gitu ya.
Mereka tidak bisa menentukan siapa yang akan duduk di kursi mewakili daerah mereka.
Akibatnya mereka tidak akan kenal dengan siapa yang mereka.
Yang merepresentasikan mereka.
Tentu akan ada jembatan aspirasi yang putus.
Dan itu bagi saya tidak sehat bagi demokrasi.
Kalau soal tren partai di seluruh dunia menurut penelitian Marcin Walecki menurun.
Di Indonesia di angka yang jauh lebih baik daripada Eropa.
Jadi nggak tepat itu ceritanya begitu.
Jadi kalau kemudian kita mau melihat partai mau berkembang, terbukalah.
Termasuk juga menentukan, membiarkan rakyat menentukan pilihannya.
Agar kemudian kader juga berkembang.
Jangan takut dengan artis, influencer yang lain.
Kader juga harus memajukan kadernya supaya dekat dengan konstituen.
Nah, ini kan pilihan-pilihan partai-partai baru untuk berkembang.
Menimbulkan persaingan yang sehat.
Sah sah saja kemudian rakyat menentukan siapa yang duduk.
Tanpa melihat siapa ketua partai.
Tapi melihat siapa yang bekerja untuk mereka.
Tapi kita belum tahu hasilnya seperti apa.
Karena keputusan MK masih ada beberapa waktu ke depan ya.
Akan ada sidang Mahkamah Konstitusi tanggal 17 Januari.
Tentang gugatan uji materi Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Terkait dengan itu tadi ya.
Sistem proporsional terbuka.
Kita lihat nanti apa keputusan MK.
Dan setelah ini kita ingin dengarkan sentilan-sentilan dari teman-teman komisi.co.
Teman-teman Komika soal apakah mereka akan lebih suka memilih ataupun mencoblos partai politik.
Atau calon anggota legislatifnya?
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat tahun baru. Selamat tahun
Baru. Selamat tahun baru abang-abang semuanya. Selamat tahun baru. Diskusi hari ini panas sekali, Bang. Kita nonton di luar panas.
Sekali debatnya. Panas sekali. Tapi mumpung nggak ada KPU, mari kita omongin KPU. Boleh, boleh, boleh. Gibah namanya.
Nggak ada orangnya. Mumpung nggak ada orangnya, nggak bakal disomasi kita. Betul. KPU itu kan singkatan, Dok.
Apa tuh? Komisi Pemborosan Umum. Jangan. Bukan. Ya udah, ya, jangan bercanda. KPU itu Komisi Pemilu Tertutup Umum.
Yang benar. Komisi PDIP Umum. Bercanda loh. Karena Komisi Pemilihan Umum milik rakyat bersama. Ada abang di sini.
Iya, betul. Bersama. Kampung loh sama Bang Andre. Aman banget, aman Bang Andre. Lanjut, tuh. Lanjut, kalau kita ngomongin masalah tema kita hari ini.
Tertutup dan juga terbuka dan ngomongin KPU. KPU tuh sekarang lagi masa-masa mereka.
Bekerja banget, Bang. Karena ini adalah tahun masuk ke tahun politik. Betul. Ini adalah saat-saatnya di tahun
Di mana KPU menunjukkan bahwa mereka ada. Betul. Waktunya mereka menunjukkan mereka benar-benar bisa.
Bekerja. Bekerja, karena takutnya masyarakat umum tuh tidak tahu fungsi dan kerjanya, job desk-nya KPU itu.
Apa kalau lagi nggak ada pemilu? Benar, aku Bang sebagai masyarakat umum tuh merasa bingung. Kadang tuh
Kalau nggak ada pemilu, apa yang dikerjakan oleh pegawai-pegawai KPU? Jangan-jangan mereka datang
Ke kantor itu cuma ngobrol basa-basi aja. Datang satu pegawai KPU gitu, anak sehat, sehat.
Anak kamu sehat? Pulang. Karena nggak tahu lagi apa yang harus dikerjakan. Nggak tahu lagi. Kita kan nggak tahu masyarakat umum.
Makanya ketika tahun politik show off. Show off. Apa pun dilakukan. Dikerjakan. Tapi kalau kita
Ngomongin masalah pemilu tertutup dan pemilu terbuka. Itu semua ada baik dan buruknya semua.
Betul. Kita bahas dari baiknya dulu kali. Oke, baiknya pemilu terbuka dan tertutup. Baiknya.
Baiknya kita bahas yang buruknya aja kali. Emang teman saya cuma bisa mikir yang buruk doang, Bapak. Tapi
Kita bahas semua, Bang. Pemilu terbuka, aku baca-baca nih, katanya positifnya pemilu terbuka adalah semua
Orang dari semua kalangan bisa ikut berpolitik. Oh, contohnya Giring. Itu iya, tapi bukan itu maksudku.
Yang ada di kepalaku bukan itu, Bang. Oh, semua kalangan bisa ikut, background apa pun bisa ikut, umur bisa ikut.
Contohnya bapak-bapak umur 79 tahun bisa main suling. Kita ke materi berikutnya aja kali ya. Kita ke materi berikutnya aja kali ya.
Kalau ngomongin buruknya di sosial media juga banyak orang ngebahas, Bang. Apa? Katanya buruknya.
Pemilu terbuka adalah adanya politik uang, katanya. Nah, itu tadi Bang Willy bilang nih. Betul. Tadi bener nih. Makanya menurut
Aku, pemilu terbuka itu sebenarnya nggak terbuka-terbuka banget. Apa? Karena ada tertutupnya. Apa itu?
Serangan fajar. Oh iya, karena kita nggak ada yang tahu. Nggak ada yang tahu, kita nggak ada yang tahu.
Sekarang kita bahas pemilu tertutup. Kita ngomongin pemilu terbuka, ada buruknya, abang itu seneng. Wah, berhasil.
Klienku menang. Sekarang kita bahas pemilu tertutup. Tenang Bang Willy, kita di pihak itu. Kita bahas juga. Tenang Bang, tenang Bang.
Pemilu tertutup kalau ini aku lihat dari statementnya Ketua KPU, Bang. Oh, statementnya.
Ketua KPU. Betul, katanya nih ada baiknya nih pemilu tertutup. Oh, kata ketua KPU ada baiknya.
Tertutup. Betul. Punya alasan. Alasan. Namanya KPU ya. Aku tuh percaya kali sama KPU itu. Ya. Pasti kalau
KPU membuat suatu keputusan itu pasti alasannya hukum, politik, ideologi negara pasti penting.
Alasannya. Apa, Dok? Desain katanya, Bang, masalah desain surat suara, Bang. Enggak, taruh dulu. Desain. KPU pengen
Mengubah terbuka ke tertutup karena Desain surat suara kan lebih gampang. kenapa? Kenapa, Dok? Katanya kalau
Desainnya pemilu tertutup, desainnya cuma satu, ngeprintnya murah katanya begitu. Kata. Nggak.
Dulu masalah printer dulu, masalah desain dulu deh. Ya, katanya sih begitu, Bang. Enggak, buat bapak-bapak KPU, Pak.
Sekarang ada teknologi namanya Canva. Oh iya. Nggak perlu capek-capek ngedesain, Pak. Lagian sewah apa
Si lembar suara itu cuma kertas putih ada foto-foto doang. Iya, benar. Iya, betul. Itu nggak perlu pakai apa foto.
Photoshop, pakai Microsoft Word juga bisa, Pak. Nggak usah dijadiin alasan kalau nggak mau kerja, Pak, gitu loh. Ya, masalah print. Apalagi
Printer, ya Allah. Lebih murah katanya, Bang. Makanya bapak-bapak kalau pengen ngeprint jangan pakai.
Tender mahal. Oh. Ada loh print-printan murah loh. Aku di Jogja ada, Bang. Print-printan di Jogja.
Ngeprint skripsi cuma Rp500 per lembar. Sama laminating. Bisa tuh kayaknya Bang dipakai.
Tapi jangan gitu. Nggak, masalahnya kalau bapak-bapak KPU ngeprintnya di pinggir jalan, kau bayangin bapak-bapak KPU.
Sendiri satu jam nggak selesai. Oke. 3 hari nggak selesai. Benar. Seminggu nggak selesai. Ditanya, Bapak nggak
Print berapa lembar? Dijawab 900 juta lembar suara. Oh, iya. Itu toko printer ditutup, ganti jadi toko.
Lato-lato. Lebih untung itu sepertinya. Lebih untung main lato-lato daripada memberi lembar suara. Masuk akal. Masuk akal. Tadi kita udah ngomong.
baiknya menurut kpuk sekarang kita bahas buruknya kalau social media mengelannya
Di sosial media orang banyak bilang buruknya pemilu tertutup itu adalah kayak beli kucing dalam karung.
Oke, itu istilah dari mana, Dok?
Jadi zaman dulu itu Bang, ada seorang pria beli kucing dalam karung.
Nyampe rumah itu yang ada pas dibuka adalah isinya musang.
Nah, itu yang ditakutkan oleh masyarakat kita.
Takutnya mereka tuh udah milih partai.
Mereka pengen Pak Yanto jadi wakil daerah mereka.
Tapi pas partainya menang, yang jadi wakil daerahnya malah musang.
Kan kita nggak tahu.
Kita kan nggak tahu, Pak.
Ternyata musang yang kepilih.
Tapi kan klien Bapak kan bukan musang ya.
Jadi masih aman harusnya.
Aman harusnya.
Lagian kita sebenarnya nggak masalah mau terbuka tertutup itu kan opini.
Tapi jangan pada saat udah mau bertanding baru diganti.
Ini udah mau pertandingan, udah mau mulai, KPU mau ganti peraturan.
Bayangin Piala Dunia kemarin.
Argentina udah mau kick off lawan Prancis.
Tiba-tiba FIFA bikin peraturan.
Pertandingan final pada hari ini.
Pakai peraturan basket.
Messi masa tendang penalti pakai 3 point.
Iya benar, pasti kaget.
Orang kaget dong.
Kalau gitu ya udah terakhir aja dari kita nih bapak-bapak. Ah.
Pemilu terbuka atau pemilu tertutup?
Intinya berubah secara tiba-tiba itu emang udah jadi kebiasaan pemerintah kita.
Kalau katanya sih itu demi kebaikan bersama.
Tapi kita masyarakat tahu apa?
Jangan-jangan hanya kepentingan untuk pihak sana.
Sentilannya dari teman-teman komisi co.
Gian dan juga Aldo.
Semoga ini didengarkan ya oleh hakim-hakim MK yang mungkin nonton pada malam hari ini.
Dan tadi sentilan-sentilan dari teman-teman Komisi co sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Saya mengucapkan terima kasih kepada para narasumber yang sudah hadir di sini.
Ada Mas Sururudin, kuasa hukum pemohon, politisi PDI Perjuangan Bang Andreas Hugo Parera.
Kemudian ada Ketua DPP Partai Nasdem Bang Willy Aditya, Bang Ferry Amsari.
Pakar Hukum Tata Negara Universitas Andalas.
Dan kita ketemu lagi hari Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
Selamat malam dan sampai jumpa.